Hari ini rasanya cukup.
Tapi ingat ya, kamu masih punya hutang sisanya.
Kalau nggak bayar, rumah kamu akan saya sita.
Eh Mita, kamu dapetin labu itu dari nenek yang jelek tadi kan?
Sekarang juga kamu cari dia, kamu bawa semua labu dia.
Kalau nggak berhenti, nih nanti saya bilangin orang kampung semua biar pada tahu semua ya.
Gak usah dengerin orang lain, terusin.
Ini tanah saya.
Sembarangan aja ngaku-ngaku.
Eh, Bu, enak aja tanah kamu.
Ini tuh tanah saya, tanah ibu tuh sebelah situ, 3 meter situ tuh tanah ibu.
Kalau ini mah udah tanah saya, Bu. Jangan ngaku-ngaku.
Eh, jangan mengada-ngada ya.
Gak bisa ngeliat orang maju dikit langsung aja sirik.
Silakan, Bu. Tapi nggak begini caranya dong nyolong tanah orang.
Terus kamu apa, hah?
Kamu mau main tangan, hah?
Silahkan. Memang kayak gitu kan orang kampung kalau nyelesain masalah.
Terus lo maunya apa?
Aku juga gak mau apa-apa.
Bu, tenang, Bu, tenang.
Tanah saya ini dibolong-bolongin, dibatas-batasin.
Ini kan tanah saya. Seenaknya dia.
Bu, kita kan bisa bicarakan masalah ini baik-baik, ya.
Ngapain pakai ribut segala?
Semua catatan tanah ini ada di kantor saya, ada sama saya.
Kalau ada sini kasih saya.
Ada, Bu, ada sama saya. Lengkap buktinya semua ada.
Nanti bisa saya tunjukkan, ya.
Ingat ya, urusan kita belum selesai. Kamu lihat aja nanti.
Dasar orang kampung atau aturan.
Beli labunya, Neng. Murah.
Jualan jangan di sini, udah sana sana pergi.
Murah kok, Neng. Coba lihat, coba lihat.
Ya ampun, dibilangin ya, udah sana pergi, pergi.
Mama saya udah kasar sama nenek.
Iya, nggak apa-apa kok. Ya?
Sebagai gantinya labu nenek yang kotor.
Ini lagu buat kamu ya, Nak.
Gak usah nih, buat nenek aja.
Kan kamu udah bantu nenek.
Sekarang nenek pulang dulu ya.
Harusnya aku bisa dapat uang dari tanah itu.
Terus sekarang aku mau dapat uang dari mana?
Kamu tuh gak ninggalin aku apa-apa.
Kalau tahu aku bakal miskin kayak gini.
Aku gak akan pernah nikah sama kamu.
Mana sekarang aku harus hidupin anak kamu.
Terus biayanya dari mana?
Aku harus cari uang.
Foto papa kok dibanting?
Kamu jangan sok perhatian sama mama.
Buka pintu, Widya.
Buka pintu, Widya.
Kamu.
Harus tanggung jawab, Widya.
Mana berlian saya, Widya?
Kamu jangan main sama saya, Widya.
Apa saya perlu bawa polisi ke sini, Widya?
Widya, buka pintunya.
Uang puluhan juta saya kamu bawa kabur, Widya.
Itu bulan, Mah.
Iya, Mama juga udah tahu. Kamu diem aja.
Widya, buka pintu, Widya.
eh eh eh eh apa panggung
Hutang kamu ke saya tuh udah segunung.
Hari ini rasanya cukup.
Tapi ingat ya.
Kamu masih punya hutang sisanya.
Kalau nggak bayar, rumah kamu akan saya sita.
Kamu dapetin labu itu dari nenek yang jelek tadi kan?
Sekarang juga kamu cari dia.
Kamu bawa semua labu dia ke sini.
Mita nggak tahu nenek itu sekarang lagi ada di mana.
Mita juga lapar.
Kamu gak bisa makan sebelum kamu ketemu sama nenek itu.
Kalau perlu kamu jangan pulang sebelum ketemu dia.
Udah cepet sana.
Ngapain kamu di situ?
Udah pergi sana.
Dasar anak gak tau diri.
Ditungguin dari tadi malah asik-asikan nyendok nasi.
Mana nenek penjual labu itu?
Mita belum ketemu sama nenek itu, Mah.
Mita belum makan.
Sekarang juga kamu masuk kamar.
Dan ingat ya.
Kamu nggak boleh makan.
Sampai kamu bisa mendapatkan labu itu dari nenek jelek itu.
Mita akan cari nenek itu lagi.
Tapi sekarang Mita makan dulu ya, Ma.
Kamu ini ya makan terus.
Harusnya kamu tuh mikir dong.
Kita ini butuh uang.
Kita bisa diusir dari sini.
Kalau sampai kita nggak dapat labu emas itu.
Masuk ke kamar.
Cepat masuk kamar.
Ini surat asli.

Ibu kan tadi sudah cek.
Sudah lihat sendiri.
Surat perjanjian hibah ini.
Sah sareng tumbuh.
Di atas meterai.
Dan sudah ditandatangani juga, Bu.
Gak mungkin ada orang segampang itu menyerahkan tanahnya kepada orang lain.
Saya aja sebagai istrinya nggak dikasih, Pak.

Status tanah ini masih belum jelas.
Jadi Bapak nggak bisa mengaspal jalan sebagai jalan umum.
Mantan suami ibu.
sudah mengibahkan tanah ini kepada masyarakat
Sudah menghibahkan tanah ini kepada masyarakat.
Jauh sebelum nikah ibu.
Suami saya nggak pernah cerita soal tanah ini kepada saya, Pak.
Kalau memang dia dari dulu udah memberikan kepada warga.
Kenapa nggak dibangun dari dulu?
Itu karena biaya untuk pembangunannya belum ada, Bu.
Makanya saya datang sini untuk beritahu ibu.
pokoknya gak bisa
Nggak bisa.
Saya nggak mengizinkan siapa pun membangun jalan atau bangunan apa pun di atas tanah saya.